Asosiasi Pengusaha Indonesia (APindo) meminta pemerintah mengajak para pengusaha.
Dalam pembahasan rencana revisi Undang-Undang Persaingan Usaha.
Mereka berharap Komisi Pengawas Persaingan Usaha ataupun KPPU.
Mau mendengarkan keluhan pengusaha.
Apindo mempertanyakan tujuan rencana revisi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Tentang larangan praktik monopoli dan persaingan usaha tidak sehat.
Apindo khawatir revisi undang-undang ini hanya akan memperkuat kewenangan KPPU.
Ketua Kebijakan Publik Apindo Danang Girindrawardana.
Berharap pemerintah melibatkan pengusaha dalam rencana revisi undang-undang tersebut.
Tetapi secara lisan kita sudah sampaikan bahwa ini cukup mengejutkan bagi dunia industri.
Dan berbahaya bagi pertumbuhan iklim investasi di Indonesia.
Pertama, kami akan lakukan untuk komunikasi dulu dengan Komisi 6 di DPR RI.
Karena inisiatif perubahan undang-undang ini ada di Komisi 6.
Kami juga sangat aktif berkomunikasi dengan Ketua KPPU yang sekarang.
Agar bisa lebih berkoordinasi.
Karena Undang-Undang 12 2011 kan mewajibkan setiap peraturan perundang-undangan dibahas bersama stakeholder.
Sementara itu, mantan Ketua KPPU Sutrisno Iwantono meminta revisi undang-undang dilakukan secara menyeluruh.
Ia beranggapan KPPU saat ini memiliki kewenangan sebagai pelapor.
Pemeriksa dan bisa menjadi hakim yang.
Menentukan hukuman. Sutrisno berharap KPPU bisa menjadikan iklim investasi sehat dan kondusif bagi para investor.
Revisi oke, tetapi itu harus dilakukan secara menyeluruh dan komprehensif ya.
Tidak bisa hanya semata-mata ingin memberikan kewenangan kepada KPPU yang berlebih.
Tetapi juga harus dilakukan perbaikan dari substansi dari undang-undang itu.
Dan kemudian menurut kami Apindo, kewenangan yang ada di KPPU itu sudah
Karena dia bisa jadi pelapor, dia bisa jadi pemeriksa, dia bisa jadi menyidangkan perkara.
Dan menjadi hakim yang memberikan hukuman.
Ini harus dipisah karena nggak sesuai dengan konsep hukum yang ada di Indonesia.
Harapannya kita bahwa undang-undang ini jangan justru menjadi faktor yang menghambat investasi.